Jangan-jangan dia siluman atau hantu.
Akan aku pukul dia.
Kalau dia hantu, pasti tidak kena.
Aku pukul dia.
Aku harus melakukan penerawangan.
Untuk menemukan di mana istri dan putra putriku.
Aku merasa ada hawa kekuatan di sini.
Tapi kekuatan siapa ini?
Sebenarnya siapa dirimu?
Kita tidak memiliki urusan.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Kamu tidak perlu tahu siapa aku.
Lebih baik kamu menyerahlah sekarang juga.
Nimas Rara Santang bodoh.
Tidak akan mengenali suaraku.
Kau
kamu bebaslah bebas
Aku tidak memiliki banyak waktu.
Sebaiknya kamu jangan menghalangi jalanku.
Aku masih banyak urusan yang lain. Tutup.
Mulutmu, Nimas. Aku katakan sekali lagi kepadamu.
Menyerahlah kamu sekarang juga.
Aku tidak boleh mengulur waktu.
Aku harus segera menyelesaikan perkalian ini.
Nimas, kamu tidak bisa pergi dari sini.
Dewata yang agung, berilah hamba petunjuk di mana keberadaan Dinda Subanglarang, Dinda Kentring Manik, serta putra-putriku.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi dengan
Dinda Kentring Manik.
Kau harus mengalami pengalaman pahit seperti itu?
Di mana sumber hawa kekuatan itu?
Dan membunuhnya lagi.
Lalu hidup lagi.
Terus aku bunuh lagi.
Terus hidup lagi.
Jangan-jangan dia siluman.
Akan aku pukul dia.
Kalau dia hantu.
Pasti tidak kena.
Aku pukul dia.
Kenapa kau memukulku? Siapa?
Kau manusia atau hantu?
Tenaga dalamnya sangat tinggi.
Aku tidak boleh gegabah.
Kau mau ranting ini?
Jangan-jangan siluman.
Aku tidak mungkin terus bertahan.
Dia terus menyerangku.
Aku harus membalas serangan.
durr boteng yang ugh
Mulai sekarang, aku
Pendekar Gagak Lumayu.
Perang di Istana Gandara. Tugasmu adalah memperkuat pertahanan istana, merekrut.
Para prajurit sebanyak-banyaknya dan juga meluluhkan para perampok dan orang-orang.
Jahat untuk menjadi prajurit di istana ini. Kau mengerti? Ampun, Gusti. Aku menerima.
Pengukuhan ini dengan penuh rasa hormat dan bangga. Bagus.
Gagak Lumayu, kau harus setia sampai kapan pun kepadaku.
Jika sampai kau berkhianat, aku tidak akan segan-segan membunuhmu.